Waktu Babe masih semuda dia. Astagfirullahaladzim.
Badung banget.
Babe dikasih kesempatan buat.
Iya, Be. Boy. Boy, dengerin aku, Boy.
Aku masih sangat menyayangi kamu, Boy.
Aku janji aku akan menceraikan suami aku.
Dan aku akan kembali lagi sama kamu, Boy.
Kok belum tidur?
Gini ceritanya nih.
Aku mencintai kamu, Boy. Boy.
Aku mau menceraikan suami aku.
Aku baru ingat.
Aku gak suka sama cowok itu.
Pas udah nikah.
Aku karena gak suka aku mau cerai.
Nah, di mimpi itu, Tante.
Aku udah pacaran sama Boy.
Terus aku sedih gitu.
Aku gak mau, aku masih sayang dan cinta sama Boy.
Eh, aku malah.
Ketahuan sama tante lagi mimpi itu.
Oh.

Ya udah kamu gak usah pakai malu segala.
Kan namanya mimpi apa aja bisa terjadi tau.

Dia mencintai si Boy tau.
Aku mencintai kamu, Boy.
Kamu suka sama Boy?
Kalau aku cinta sama Boy tapi Boy.
Kamu mah tenang aja.
Gini aja, tante punya ide.
Besok kita datengin aja si Boy.
Kita ajak si Boy pulang.
Udah tante gak peduli lagi deh si Boy malu sama temen temennya.

Tante sekarang udah tambah ya.

Kalau kamu tuh bener-bener mencintai si Boy.

berarti kamu sampai
Aku mencintai kamu, Boy.
Itu kan tadi cerita ngigonya kan? Iya.
Tiganya.
Biasanya dia paling berisik deh.
Lagi dalam tenda.
Masih trauma. Iya, soalnya dia tuh habis liat setan.
Ya.
Namanya setan tuh.
Gak bakal nampakin diri ke kita.
Tapi beneran kok, Babe.
Buktinya kita aja gak ada yang nyadar.
Berarti setan kan?
Cuman dia pakai kupluk, jadi mukanya nggak jelas.
Orang. Iya.
Orang Babe kan sempet ngejar berdua si Willy.
Lumayan jauh Babe kejar.
Atau jangan-jangan itu orang yang sama.
Sama waktu itu deketin kita.
Ingat kan yang pakai kupluk juga?
Ngapain ya mereka?
Kayaknya ada orang yang mau merusak acara kita deh.

Sih mereka.
Orang-orang yang gak suka sama perdamaian geng serigala sama Warrior.
Itu tadi perempuan kok.
Babe sempet denger suaranya.
Tujuan mereka kalau gitu apa?
Eh.
Teman-teman udah mau jam 12 malam nih.
Mendingan kita istirahat aja.
Harus ada yang berjaga-jaga.
Biar Babe yang jaga.
Tapi kan cukup tidur.
Be, gak usah, Be.
Mendingan Babe istirahat aja.
Biar kata tua-tua, Babe ini kalau soal begadang sih masih kuat.
Yaudah kalau gitu Boy temenin deh ya, Be ya.
Tidur. 2 jam lagi bangunin gue ya. Nanti kita gantian.
Stres.
Udah sih, Mel.
Gak usah terlalu dipikirin, lo tuh lebay tau.
Lo pasti juga takut kayak gue.
Ya, yang penting kan sekarang udah gak ada lagi kan?
Kayaknya gue beneran deh.
Kualat sama bonyok gue soalnya gue udah bohong.
Bukannya camping tapi acara sekolah.
Terus gue gitu, kita kan perginya gak semua sama teman sekolah.
Itu bisa jadi.
Makanya dari kemarin kan gue udah bilang.
Insya Allah semuanya pasti lancar.
Lo banyak-banyak istighfar aja, Mel.
Nanti kan lo tinggal minta maaf aja ke orang tua lo.

Yang penting niat lo sekarang udah baik.
Aduh, aduh.
Yaudah, udah malam, mendingan sekarang kita istirahat aja yuk.
Malam ini sih gue seneng banget.
di tempat lo
Di tempat yang seindah ini.
Bisa berduaan sama seseorang yang.
Nggak lanjutin omongannya.
Tentang dia nyatain perasaan sama.
Jangan sedih gitu dong.
Kan masih ada hari esok.
Ya udah.
Babe itu salut banget sama si Boy.
Gak pernah ditinggal sholat.
Waktu Babe masih semuda dia.
Babe itu begacul banget.
Babe dikasih kesempatan.
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.